Presiden sekaligus calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo menanggapi perusakan atribut kampanye Partai Demokrat di Pekanbaru Riau.
Menurutnya memasuki masa kampanye tidak boleh ada pihak yang mengganggu ketenangan dan keamanan proses demokrasi.
Hal itu disampaikan Joko Widodo usai menghadiri agenda kunjungan terakhirnya di Riau dalam acara silaturahmi bersama putra-putri Jawa kelahiran Sumatera Sabtu malam.
Joko Widodo menegaskan tidak boleh ada pihak-pihak yang memanaskan suasana dengan cara yang tidak beradab.
Himbauan ini disampaikan oleh calon presiden nomor urut 01 kepada seluruh partai politik dan calon legislatif yang berkontestasi di pemilu.
2019. Kita siapa pun, baik itu caleg, baik itu parpol, baik itu dalam kontestasi pilpres, mari.
Kita jaga ketenangan.
Sementara itu Cawapres nomor urut 02 Sandiaga Uno menyayangkan tindakan pengerusakan atribut Partai Demokrat.
Sandi meminta kepada aparat berwenang untuk segera mengusut pelaku pengerusakan itu.
Dalam kesempatan yang sama, Sandi juga meminta semua pihak agar menjadikan pemilu damai dan saling menjaga persatuan walaupun berbeda pilihan.
Meski demikian, Sandi mengecam tindakan pengerusakan atribut Partai Demokrat karena dinilai bisa mencederai demokrasi yang telah.
Terbangun. Sebuah tindakan yang mencederai demokrasi di Riau kemarin sangat kami prihatinkan.
Kami mengecam keras tindakan tersebut dan berharap kepada aparat untuk segera menindak tegas.
Dan kami juga menghimbau kepada semua pihak, 122 hari ke depan ini mari kita tingkatkan persatuan kita, ukhuwah kita.